Pemerhati pemilu yang dihadirkan tim Anies Muhaimin di sidang sengketa Pilpres menyebut
Menemukan banyak kejanggalan di aplikasi Sirekap KPU.
Kejanggalan antara lain pada formulir C hasil di mana suara pasangan Prabowo Gibran tinggi.
Misalnya tanda tangan yang mencurigakan.
Disampaikan di masyarakat adanya penggelembungan suara.
Makanya setelah itu saya mencoba melacak sendiri dari website Sirekap.
Kemudian saya temukan di satu kabupaten memang itu terjadi.
Kemudian karena saya merasa ya Sirekap ada narasi yang menyatakan itu hanya alat bantu.
Dan itu bukan pegangan. Makanya akhirnya saya masuk kepada berusaha melihat form C hasil.
Dari temuan-temuan saya, itu saya temukan adanya beberapa kejanggalan di mana.
Tanda tangannya tidak sama, kemudian ada tip X.
Kemudian ada yang kelihatan tanda-tanda form C hasil itu dikerjakan oleh satu orang.
Sekali lagi saya bukan ahli forensik tanda tangan, ini hanya pengamatan kasat mata saja.